Sama si Bias kenapa nggak ngangkat-ngangkat telepon aja nih?
Ini anak peduli ngapain si bedegul?
Ah, jangan mereka nggak becus lagi jagain si Shaina.
Ini si Kudi sama si Bias lama banget ngangkatnya, pada ke mana sih?
Ini anak becus gak jagain Sienna.
Serem. Bisa gak sih lo?
Bacil.
Kak Ariel kangen banget sama kamu.
Sayang, kamu kangen gak sama Kak Ariel? Ini Kak Ariel.
Oh, untung aja ntar lagi kita udah nyampe Bandung.
Nenek kamu tuh rumahnya di jalan apa?
Iya, aku tahu. Ini di Bandungnya jalan apa?
Iya, Jalan Bandung.
Jalan Bandung yang ada di Jakarta Timur, huh? Bukan di kota Bandung.
Kita ngapain jauh-jauh ini udah mau ke arah Bandung, udah mau nyampe kota Bandung.
Aduh, Karin, kenapa nggak bilang?
Aduh, Ariel, maaf. Ya ampun, sorry. Gue lupa lagi.
Aku blok dulu deh ya.
Bisa-bisanya sih gue lupa kalau nenek.
Gue tinggal di Jalan Bandung.
Oh iya nih, maaf tadi Karin nyasar.
Oh iya, Karin sekarang.
Oh iya, dompet ada.
Tumben banget gak ada yang ketinggalan.
Karin, Karin, aduh, aduh, Karin, Karin tungguin, aduh, Karin tungguin, Karin, Karin, Karin, aduh.
Kok gue ditinggalin?
Gue balik ke Jakarta.
Bagaimana kalau gue ditinggalin? Aduh.
Cantik-cantik.
Lupa. Ah. Minggu.
Aja dah.
Banget ya. Si Ari mah malah enak-enakan di Bandung sama.
Darinya. Sedangkan kita kerja rodi kayak kuli.

Bukan beruntung namanya ngerjain orang.
Kok nggak ada mobil yang lewat ya?
Mana nggak ada mobil lewat-lewat dari tadi nih.
Aduh, masa gue harus balik jalan kaki?
Sial banget gue hari ini.
Nyetir tuh pakai mata dong.
Suwe banget gue hari ini dah.
Bau lagi kena air cipratan.
Aduh, Shaina.
Aduh, kok jadi inget Shaina ya.
Aduh, nasib gue jelek banget. Aduh, ini si
Ah, ini anak peduli ngapain si bedegul? Ah.
Jangan mereka nggak becus lagi jagain si.
Mana ya? Hah? Mana gue tahu, bukannya sama lo? Kagak. Lagi joget kan?
Ya udah, biarin aja. Udahlah, mendingan kita lupain aja nih urusan bayi itu. Stres gue. Iya.
Aja. Mumpung ada Ariel. Aduh.
Apa pun yang terjadi, gue harus pulang. Gue gak percaya sama si Bia sama
Aduh, Shaina kangen.
Jangan-jangan dugaan gue bener nih.
Si Kodi sama si Bias malah party bukan jagain saya.
Gue mendingan telepon polisi aja. Gue takut Shaina hilang. Aduh, Shaina.
Tadi nggak diangkat. Polisi. Oh, teriak-teriak baru pulang dari
Masih jatuh cinta lo. Gimana, Mas, kencannya?
Kencan, kencan, kencan, kencing, kencun, kencon. Hari ini tuh gue lagi sial tau gak?
Tau gitu gue mendingan seharian di rumah sama Shaina daripada kayak begini hari ini gue sial banget.
Gue telepon tadi nggak diangkat. Pasti Shaina hilang ya.
Anak dua-dua mukanya udah kelihatan nih.
Gue dari tadi udah ngebayangin gue gak ada di rumah, pasti lo berdua ini pada clubbing.
Pada sama cewek-cewek nggak ngurusin Shaina, ya kan?
Gue telepon gak diangkat-angkat, ke mana?
Seharian ini gue sama Kodi udah jadi kuli kerja rodi ngerjain.
Lat. Lo bisa ngaca dia tuh di ubinnya.
Nah, selain itu semuanya udah pada dibersihin juga.
Nah, gue juga sama Kodi udah nyariin pesanan konde lo.
Iya, konde Jawa yang lo pesen itu udah gue pesen.
Wah, pokoknya udah gue beliin deh.
Ntar dulu, siapa yang pesen kondi?
Gue gak nyatet kondi.
Ada konde tuh.
Ini mah bukan catatan gua.
Makanya jadi orang tuh jangan teledor dong.
Ini mah galian sing sekonde.
Siapa yang buat?
Bego banget sih lo, pantesan ya.
Dari tadi gue heran, Ril.
Ngapain juga coba?
Gua mesti minum jamu galian singset.
Derita lo.
Taunya ketuker tadi.
Tadi nggak dijawab.
Pasti ada apa-apa nih.
Shaina itu udah tidur.
Dia udah minum susu.
Udah makan, udah kenyang.
Pokoknya udah beres deh urusan Shaina ah.
Aduh, gue tuh kangen seharian sama Shaina atau.
Gue tuh khawatir.
Aduh, Sienna kamu lucu banget. Mama.
Aduh, kayaknya ibu kos kita semaput.
Aduh, kesian nih.
Sampai jumpa.